ESL One Cologne. The trophy sits in the center of the Lanxess Arena. 15,000 esports fans gather. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.